Wayang golek lahir sebagai bentuk kesenian yang kaya akan nilai budaya.
Syarat akan nilai estetika yang mampu memberikan makna dan nilai bagi kehidupan bermasyarakat.
Saya cukup beruntung dipertemukan dengan maestro pembuat wayang golek asal Bandung, Jawa Barat.
Mang Duyeh yang sudah membuat ribuan wayang golek sejak tahun 60-an.
Assalamualaikum Pak Duye. Aduh, apa kabar Pak? Alhamdulillah. Ini barang-barang yang akan dipakai. Iya. Aduh, oke. Wayang golek ini teh. Oke, saya bawa langsung ya Pak ya. Aduh, biar ada anak-anak.
Oh, nggak apa-apa, Pak. Nggak apa-apa, saya bawa aja. Kita bareng-bareng membuat. Bareng-bareng aja. Oke, ayo kita buat ya, Pak ya. Ini sama anak-anak nanti dibantu dulu.
Aduh, ini dia kayunya.
Gak apa-apa, Kang, gak apa-apa. Saya bantu.
Aduh, lumayan berat ini.
Hari ini saya akan coba membuat salah satu kesenian tradisional asal Jawa Barat, wayang golek.
Nah, kita akan cari tahu bagaimana pembuatannya dalam sehari menjadi pengrajin wayang.
Aduh, ini kayu-kayunya udah ada. Jadi sekarang saya sama Pak Dwi akan coba membuat kayu.
Jadi belum apa-apa udah capek banget, lihat.
Saya udah keringetan gini ngambil kayu dari depan ke tempat Bapak buat wayang aja.
Kita buat wayang ya Pak ya?
Bahan utama membuat wayang golek tentu saja kayu-kayu ini.
Ada dua jenis kayu yang digunakan untuk membuat wayang golek.
Kayu albasia dan kayu lame.
Tapi pengalaman membuat Mang Duye menyarankan lebih baik pakai kayu albasia saja.
Selain tahan lama, kayu albasia juga anti rayap.
Wah, belum apa-apa nih kita sudah dapat tips.
Mari kita mulai perjuangan dalam membuat wayang.
Saya ditantang Mang Duye untuk memotong kayu albasia besar.
Gergaji raksasa sepanjang 1 meter inilah yang akan jadi senjata.
Setelah dipotong-potong, kayu masih harus dibagi menjadi dua bagian.
Tapi sebelumnya kita harus menggambar pola kepala wayang terlebih dahulu.
Untuk menggambar pola cukup gunakan pensil.
Setelah itu bagi jadi dua.
Kali ini tidak usah pakai gergaji, tapi kapak saja.
Yang kecil-kecil ini.
Ini bisa untuk.
Jadi dua kepala wayang. Ini tinggal ke sini.
Proses selanjutnya adalah ngabakalan atau merapikan kayu yang sudah dipotong.
Untuk dibuat pola lebih detail pada bagian kepala wayang golek.
Alat yang digunakan golok.
Setelah rapi, baru digergaji.
Itu sepatunya buka dulu.
Biar enak itunya.
Bisa dipakai megang buat yang bawahnya biar nggak goyang-goyang.
Kaos kaki dibuka juga nggak? Ya, boleh.
Ternyata harus dibuka ini.
Ternyata lebih baik tidak menggunakan alas kaki.
Karena bertujuan untuk menahan si kayunya agar kemudian tidak bergerak-gerak.
Awas hati-hati itunya tangannya.
Itunya agak diserong.
Selanjutnya adalah memahat wayang.
Yang menurut saya paling sulit.
Pola yang dibuat ini dari mata, telinga, mulut, bahkan mahkota wayang golek ini beneran susah.
Selain teknik khusus yang harus dikuasai, kita juga harus paham pakem tokoh wayangnya.
Untungnya nih saya ditemani Kang Nandar.
Jadi bisa diajarin juga.
Wah, gagal kan?
Nggak apa-apa lah. Mainin.
Jadi memang aturannya nggak boleh nyatu, tapi saya membuatnya bersatu, jadinya tidak seharusnya.
jadi patah ya
Jadi patah ya.
Gak apa-apa ya Kang ya.
Namanya juga belajar.
Masih bisa dibetulin.
Masih bisa dibetulin.

Apa lagi?
Bagian kepala sudah selesai.
Saya mendapat tugas dari Mang Duye untuk membuat badan.
Padahal nih, saya hanya diminta untuk meraut bagian kayu yang tidak rapi.
Dan ternyata untuk membuat bagian badan dari wayang ini ternyata tidak hanya tangan saja yang kemudian digunakan.
Tadi saya sempat di beberapa koreksi oleh Mang Duye, ternyata kakinya pun ada pakemnya.
Hidupnya.
Jadi memang harus seperti ini ya Pak ya.
Kalau tidak seperti ini bisa-bisa berbahaya bagi kaki kita atau tangan kita.
Atau bahkan nanti bagian badan dari wayangnya pun tidak sempurna.
Semangat terus.
Masih semangat, Pak. Biar cepat bisa.
Lanjut menghaluskan alias mengamplas.
Amplas bertujuan membuat kayu.
Setelah semua bagian wayang diamplas dan rapi, saatnya memberi warna.
Nah, agar warna wayang maksimal, beri bagian dasar dulu ya. Ya.
Mewarnainya nih harus teliti dan rapi.
Pastikan setiap bagian kepala wayang tertutup oleh cat dasar.
Pemberian warna ini tergantung pada patron atau golongan.
Setelah wayang goleknya kering,
Nah, Kang Nandar selanjutnya akan mengajarkan teknik meleng bagian kepala.
Sekilas info nih, ini adalah salah satu tokoh wayang bernama Dharma Kusuma yang bermakna raja.
Yang mengedepankan kebajikan.
Setidaknya butuh waktu 3 jam untuk bisa menyelesaikan satu bagian kepala wayang golek.
Waduh, bisa-bisa pegel nih.
Belum lagi kita juga harus tahu pakem-pakem dari setiap karakter, jangan sampai salah.
Sambil menunggu Kang Nandar meleng, yuk kita siapkan baju wayang goleknya.
Alat dan bahan yang digunakan adalah kain hingga permata-permata.
Nah, kalau urusan merangkai.
Padahal nih diarahkan juga oleh sang maestro Mang Duye.
Saya mulai dari memasang lengan pada bagian badan.
Wayang golek mulai dikenal di Tanah Sunda sejak abad ke-16.
Meski sudah masuk era modern, eksistensinya masih terlihat.
Bagaimana adegan-adegan tertentu wayang itu harus juga menjadi hiburan.
Makanya kalau dalam wayang itu ada tontonan dan ada tuntunan.
Melestarikan budaya ya.
Kan itu aset negara.
Masa itu aset negara, ku Bapak diapidulikan ya.
Kan itu harus diteruskan.
Ya dilestarikan terus anak bangsa.
Jangan lupa pakai masker ya.
Nah, betul. Jangan lupa pakai masker.
Dan pemirsa, memang tadi proses pembuatan wayang cukup sulit dari awal sampai akhir.
Proses mendalangnya pun cukup sulit, butuh keahlian khusus untuk kemudian bisa mendalang. Apa cerita aku dia ini?
Itulah perjalanan saya sehari menjadi pengrajin wayang. Apakah
Mudah-mudahan bisa menginspirasi Anda.
Kiki Haryadi, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.